Inilah Masjid Agung Solo yang berada di sebelah barat alun-alun utara Keraton Solo.
Masjid yang masih kokoh berdiri ini didirikan oleh Sri Susuhunan Pakubuwono III pada tahun 17.
Selain memiliki nilai seni arsitektur dan sejarah, Masjid Agung ini juga merupakan salah satu objek wisata di kota Solo, Jawa Tengah.
Banyak keunikan di Masjid Agung ini.
Selain bangunannya yang masih utuh, juga menara yang masih kokoh berdiri.
Termasuk kentongan dan beduk yang masih bertahan sejak ratusan tahun lalu.
Di halaman masjid sebelah kanan terdapat sebuah bangunan kecil berwarna biru mirip monumen.
Inilah jam istiwa atau jam matahari.
Menurut Abdul Bashid, Sekretaris Takmir Masjid Agung Solo,
Meskipun sudah berumur ratusan tahun, jam istiwak atau disebut jam bencet ini hingga saat ini masih berfungsi.
Namun, karena usianya yang sudah ratusan tahun,
Jam ini harus ditutup.
Kaca untuk menghindari dari terpaan hujan dan kotoran.
Didirikan untuk melengkapi Masjid Agung yang dulu belum bisa menentukan jam waktu masuk secara tepat.
Maka atas petunjuk para ulama berdasarkan fikih.
Kan untuk menentukan waktu sholat harus ada waktunya.
Maka waktu itu dibuat jam istiwa oleh Raja Pakubuwono.
Yang ke-8 pada tahun 1855 Masehi atau 1784 Jawa.
Menurut Abdul Bashir, dahulu jam istiwak selalu dipakai umat Islam khususnya di Masjid Agung Solo.
Untuk menentukan waktu sholat dengan melihat posisi matahari terhadap bumi.
Karena itu, selama 2,5 abad sejak dibuat, jam istiwak ini dipercaya sebagai patokan waktu sholat.
Namun, jam istiwa tidak dapat menjadi patokan waktu sholat subuh dan isya.
Karena pada waktu itu tidak ada matahari.
Hampir setiap bulan Ramadan, masjid ini selalu dibanjiri umat Islam untuk beribadah.
Baik yang berada di sekitaran masjid maupun para pedagang atau pembeli dari Pasar Klewer
Yang sekedar ingin istirahat menunggu waktu berbuka atau menunaikan ibadah sholat.
Sri Hartono, Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.